Zikria Zatil, tersangka kasus ujaran kebencian terhadap Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini.
Tak mampu membendung emosinya pada Kamis sore.
Penyidik Polrestabes Surabaya harus membujuk wanita 43 tahun ini.
Untuk menuju rumah tahanan Mapolrestabes.
Menurut petugas pendamping, tersangka mengalami syok usai menemui media.
Di gedung utama Mapolrestabes Surabaya, Jawa Timur.
Sudah diberi maaf. Bu Risma gimana, Bu?
Hingga saat ini proses hukum tersangka masih dalam tahap melengkapi berkas.
Sebanyak 16 saksi telah diperiksa polisi.
Sementara terkait permohonan penangguhan penahanan, penyidik masih mempelajarinya.
Sebelumnya, Zikria Dzatil, seorang warga Bogor, dituduh menghina Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini di media sosial.
Zikria resmi menjadi tersangka dan ditahan di Mapolrestabes Surabaya.
Sejak 1 Februari lalu.
Sebelumnya, Risma telah memaafkan Zikria pada Rabu siang di kediamannya.
Meski demikian, proses hukum terus berjalan.
Dalam upaya permintaan maafnya, Zikria menuliskan dua surat permohonan maaf.
Yang ditujukan untuk Risma dan warga Surabaya.
Tim Liputan, CNN Indonesia.